Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Polres Metro Jakarta Timur membubarkan sekelompok pelajar yang konvoi.
Usai menjalani ujian nasional di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur, Kamis sore.
Hal serupa juga dilakukan polisi di Makassar, Sulawesi Selatan.
Mereka dibubarkan karena aksinya membuat macet dan ugal-ugalan.
Aksi sekelompok remaja yang sedang konvoi di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur, Kamis sore.
Terhenti saat tim Remas Backbone Polres Metro Jakarta Timur.
Menghadang kelompok pelajar tersebut.
Saat dilakukan pemeriksaan, petugas mendapati sejumlah kaleng cat semprot.
Yang digunakan untuk coret-coret baju seragam yang mereka kenakan.
Aksi coret-coret baju seragam ini dilakukan sebagai bentuk kegembiraan para pelajar.
Yang baru saja menyelesaikan ujian nasional.
Sekelompok pelajar ini langsung dibubarkan dan diarahkan untuk pulang ke rumah mereka masing-masing.
Agar tidak mengganggu arus lalu lintas.
Selesai ujian nasional, bukan kelulusan ya, ujian nasional, selesai ujian nasional.
Nah, sementara ini kita bubarkan, kita suruh pulang.
Biar nggak memicu untuk kegiatan-kegiatan yang nggak kita inginkan.
Kondisi serupa juga terjadi di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Sejumlah pelajar yang enggan ditertibkan terlibat saling kejar dengan polisi.
Dan berusaha melewati razia petugas.
Beruntung polisi yang sigap berhasil mengamankan sejumlah pelajar bersama motornya.
Saya di Bamako.
Terus dia memang sempat ugal-ugalan tadi?
Berarti sering ugal-ugalan tadi, Komandan, dia gas-gas juga?
Gas-gas, tidak ada yang pakai helm.
Saudara pakai helm ya.
Seorang pelajar SMK yang diamankan mengaku sengaja menggelar konvoi untuk merayakan usai ujian.
SMK 5 enggak, maksudnya konvoi ke mana tadi?
Baru juga ikut tadi.
Ini untuk merayakan apa memang konvoi?
Oh, setelah hujan.
Pelajar yang terjaring selanjutnya dibawa ke Polrestabes Makassar.
Untuk pemeriksaan dan pembinaan lebih lanjut.
Polisi juga akan memanggil pihak sekolah dan orang tua dari pelajar ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.